Bandung Lautan Aci ini digelar di pusat perbelanjaan Jalan Cihampelas, Kota Bandung selama 3 hari.
Tapi biar bagaimanapun perlu di.
Lalu berganti nama pada 2016 untuk mempertegas tugas pokok dan fungsinya ke masyarakat.
Menyiapkan generasi masa depan itu.
Peran Badan Pangan Nasional teramat penting untuk di masa depan sebagai lembaga kunci untuk mengatur tata niaga pangan.
Jadi 4 rakaat untuk tarawihnya dan 3 rakaat witir.
Dan ini yang baru saja terjadi, ada kenaikan suku bunga.
Jadi bisa ditutupi sama Anies ya. Cuman bobotnya aja. Sama Anies tuh udah. Ya, ya.
Untuk Anda yang ketinggalan tadi menunya apa aja bahan-bahannya ya Daniar ya.
Misalnya jadi panitia balap, misalnya jadi marshal, misalnya jadi mekanik.
Artinya untuk mengantisipasi itu yang juga penting adalah orang atau pihak yang bertanggung jawab.
Itu petunjuk atau wahyu itu biasanya akan hadir.
Selanjutnya bumbu digoreng hingga matang.
Adanya banjir rob pada periode Lebaran terjadi tanggal 1.
Kita jauh lebih bagus daripada sebelum apa namanya Juni Juli tahun ini.
Meningkat hampir dua kali lipat dalam satu dekade terakhir.
Hal ini terkait beberapa komponen komputer yang kita periksa.